Sementara itu, bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno melakukan safari politik di Pontianak, Kalimantan Barat hari Rabu.
Kedatangan Sandi disambut Sultan Pontianak Syarif Melvin Al-Qadri di Istana Kesultanan Kadariah.
Dalam kunjungan ini, Sandi berjanji akan melestarikan bangunan cagar budaya.
Termasuk pengakuan pemerintah terhadap penciptaan lambang negara burung Garuda oleh Sultan Hamid II.
Yang merupakan keluarga besar dari Kesultanan Pontianak.
Setelah diterima Sultan Pontianak, Sandi mengikuti napak tilas Kesultanan Pontianak.
Melewati Sungai Kapuas dengan menumpang kapal wisata.
Dilanjutkan menyambangi pasar tradisional terbesar di Kota Pontianak, yaitu Pasar Kapuas Besar.